Masih bersama kami di layar pemilu terpercaya, kupas kandidat Abraham Samad.
Kang Wimar tadi ada pertanyaan yang gantung tuh.
Lanjutan Pak Abraham Samad ya.
Jadi saya nggak tahu itu teroris itu yang di Makobrimob itu kapan ditangkapnya.
Tapi pada waktu dia ditangkap kemungkinan belum ada kan aksi-aksi di jalan yang pilkada DKI.
Jadi belum ada aksi politiknya.
Apa ada hubungannya tapi?
Mengapa mereka berontaknya sekarang ketika di luar ini udah berisik gitu.
Bukan Habib Rizieq, udah berisik.
Jadi di luarnya berisik, politis, di dalam ada yang berontak.
Memang peristiwanya teknis gitu.
Tapi inspirasinya apa bukan karena suasana luar mau mengubah negara?
Bisa seperti itu, tapi saya belum melihat sejauh itu.
Saya belum lihat sejauh itu. Oke.
Tapi saya lebih cenderung mengatakan kalau kita bicara konteks Makobrimob ini sangat teknis menurut saya.
Kecuali kalau kita bicara dalam konteks gerakan teroris secara utuh, maka itu termasuk yang tadi sampaikan Bang Imar Tular.
Salah satu yang kemudian menjadi concern pemerintah saat ini adalah bagaimana mengatasi radikalisme.
Dan caranya kata Presiden antibiotiknya salah satunya adalah atau vitamin C-nya adalah dengan Perpu Ormas yang kemudian sudah mengorbankan Hizbut Tahrir Indonesia.
Yang sudah pasti dibubarkan di pengadilan.
Kalau Anda jadi presiden, Anda akan melakukan.
Kan begitu. Karena kita harus melihat akar permasalahannya.
Ya. Apakah dengan Perpu Ormas itu kita bisa mencegah terjadinya radikalisme dan terorisme?
Itu dulu ya kita lihat.
Ataukah dengan cara lain sehingga kita bisa menekan aksi-aksi radikalisme dan terorisme.
Saya ingin mulai dari kampus sebenarnya.
Seperti program BNPT juga saya lihat ya.
Karena kadang-kadang di kampus juga menjadi sarana.
Mulai terbentuknya gerakan-gerakan atau mazhab-mazhab yang berbau radikal.
Apa yang akan Anda lakukan jika Anda jadi presiden untuk menetralisir dari mulai titiknya tingkat pendidikan atau lembaga pendidikan seperti kampus?
Begini, pendidikan di kampus ya harus bisa memastikan bahwa dia tidak sekedar mengedepankan pendidikan yang sifatnya kognitif.
Tapi juga harus mengedepankan pendidikan integritas.
Ketika kita bicara pendidikan integritas, termasuk di dalamnya sebenarnya pendidikan akhlak.
Orang tidak boleh menyakiti orang lain.
Itu kan begitu pendidikan halal.
Orang tidak boleh menyerang orang lain.
Orang tidak boleh menyatakan kebenarannya, ya, agamanya memaksakan kepada orang.
Termasuk pendidikan akhlak.
Tapi fakta ya betul, sebagian ada gerakan radikal di kampus ya.
Tapi justru yang pelaku pelaku sekarang banyak.
Mereka yang punya keyakinan tertentu yang pernah di beberapa negara-negara yang memang sedang.
Dan mereka bawa ke republik ini, udah sebelumnya ada bibit-bibit dari keluarganya.
Ya katakanlah daerah Bang Samad dan daerah kita bertugas sama.
Basis DITI ini kitanya.
Nah, itu kan muncul nih, anak keturunannya itu kan muncul sekarang memunculkan.
Jangan-jangan karena mereka dendam ideologi mereka yang tidak pernah terwujudkan dulu.
Sekarang mereka terus redupkan, apalagi dunia internasional lagi dengan isisnya kan.
Yang radikal tidak hanya orang orang itu seperti anda katakan.
Tapi juga para koruptor katanya belakangan ini juga semakin radikal.
Itu lain lagi.
Koruptor itu membiayai orang radikal.
Radikal menjual diri kepada koruptor.
Nah, maksudnya itu saya mau tanya untuk mentransisi ke pemberantasan korupsi.
Ini juga salah satu makanan utamanya Bang Abraham Samad.
Saya mau tampilkan dulu indeks persepsi korupsi Indonesia dari Transparansi Internasional Indonesia beberapa tahun terakhir.
Nah, di belakang saya masih foto Pak Abraham.
Oke, ini dia.
Peringkatnya makin lama makin membaik nampaknya.
Tapi ya pasti ada gejolak-gejolak.
Mungkin Pak Abraham jadi salah satu penyumbang bagaimana peringkat kita juga semakin.
Ketika Abraham Samad jadi ketua KPK tinggi.
Apalagi keberaniannya kan orang sedang berkuasa dihajar habis habisan kan.
Siapa yang nggak berani?
Teman sekampungnya juga babak belur kan.
Yang usah disebut lah baru keluar kan.
Masih di partai kan.
yang usah disebut kan gak boleh disebut nama lah nanti saya dilaporkan
Aku nggak tahu.

apa yang salah dengan kamu
Masalah gini Pak Abraham.
Apa yang salah dengan KPK sekarang?
Kalau dulu kan tampak gitu keras gitu kan.
Tapi apa yang terjadi sekarang?
Paling gampang kembali kejadian kan.
Ada orang orang dalam KPK.
Sebutlah kata orangnya legenda di KPK.
Apa yang telah terjadi?
Orang dalam juga berani juga sekarang melawan pimpinan KPK.
Dulu saya pikir KPK dengan semangatnya kita.
Istilah semut rang-rang.
Sekarang boleh dikatakan nggak ada.
Jangan panjang-panjang ah pertanyaannya.
Ya, sebenarnya soal leadership ya.
Dulu di zaman kita.
Pak Asep, pernah terjadi seperti yang sekarang ini.
Ada penyidik yang balelo.
Yang tidak patuh.
Itu juga bintang satu.
Tapi pada saat itu kita semua tegas.
Kalau sekarang kan saya lihat.
Tindakannya tidak terlalu tegas.
Sehingga riak-riak seperti itu akan tumbuh terus.
Jadi ini soal ketegasan sebenarnya.
Kalau kita tegas mengambil satu sikap.
Saya pikir yang lain nggak berani melakukan ini.
Tegas karena kemampuan mereka leadership tadi.
Atau mereka ada ketakutan gitu.
Atau ada kompromi.
Bisa begini ya.
Kalau menurut saya.
Kalau saya sih membahasakan begini.
Nyalinya tidak terlalu kuat.
Jadi ketegasan itu tidak muncul.
Karena nyali tidak terlalu kuat.
Nyali pimpinan KPK sekarang tidak terlalu kuat.
Tapi secara organisasinya.
Kepemimpinannya tidak menyatu untuk menguatkan nyali itu.
Untuk melakukan tindakan-tindakan yang tegas.
Karena kan keputusan di KPK itu adalah keputusan kolektif kolegial.
Jadi ketika saya bicara nyali itu berarti satu kesatuan ya.
Karena putusan-putusan yang akan diambil itu adalah putusan yang sifatnya kolektif kolegial.
Itu yang menurut saya sekarang kurang.
Saya nggak tahu apa sebab musababnya.
Mungkin seperti tadi yang Bang Asep katakan.
Mungkin ada Ewu Pake.
Ada istilah begitu.
Kalau keputusan kolektif KPK.
Apa itu mudah dipengaruhi oleh di luarnya.
Apa karena pimpin pemerintahnya?
Intervensi begitu, Bang Wimar.
Apa karena pemimpin pemerintahnya tidak memberi contoh ketegasan?
KPK-nya tidak tegas.
Saya pikir begini.
KPK ini kan lembaga independen.
Dia di luar dari struktur lembaga lembaga negara.
Oleh karena itu.
KPK harus punya kemandirian.
Punya ketegasan sendiri.
Tanpa harus mencontoh ketegasan kepemimpinan yang ada di negeri ini.
Ya, Anda tidak menyalahkan pemerintah atau presiden.
Mengenai ketidak tegasan KPK ini.
Kalau dalam konteks seperti tadi yang disampaikan Pak Asep.
Masalah penyidik yang balelo.
Itu ketegasan institusi KPK.
Tapi Anda lihat KPK semakin lama.
Atau justru giginya sudah mulai tumpul satu persatu?
Kalau saya sih melihat masih seperti dulu.
Indikator saya begini.
Kalau KPK masih diserang.
Itu berarti dia masih kerja.
Saya melihat sekarang itu kan KPK masih mau dilemahkan.
Jadi kalau saya sih kacamata saya.
Tapi bisa salah juga saya.
Saya menganggap KPK masih seperti dulu juga.
Kalau Anda jadi presiden nanti.
Anda tetap akan berani seperti Abraham Samad.
Seperti yang menjadi ketua KPK beberapa tahun yang lalu.
Atau Anda mulai agak, waduh, jiper juga nih kalau kelihatan.
Agenda pemberantasan korupsi operatornya itu KPK.
Pelaksana di lapangan.
Tapi yang mendrive itu adalah pimpinan tertinggi.
Kalau Anda baca sejarah-sejarah pembentukan lembaga-lembaga anti korupsi yang ada di dunia.
Itu karena ada drive langsung oleh pimpinan tertinggi.
Sehingga dia begitu kencang.
Walaupun dia lembaga independen, tapi bisa, boleh, dan harus di-drive dari pimpinan.
Jadi panglimanya itu harus dari pimpinan.
Tapi sekarang mau bagaimana jadikan panglima?
Undang undang korupsinya juga mau dikodifikasikan ke pidana umum.
Ke KUHP gitu kan.
Itulah yang menurut saya upaya-upaya pelemahan KPK.
Jadi masih ada upaya-upaya untuk melemahkan KPK.
Saya ingat zaman Bang Abraham Samad kan kita rame rame.
Kata berani melawan.
Seolah seolah kan sayup sayup santai gitu kan.
Padahal ini kan mengerikan.
Agustus mereka mengejar target supaya undang undang tipikor itu masuk KUHP kan.
Kalau masuk KUHP otomatis KPK tidak berwenang perkara korupsi.
Jadi lembaga pencegahan kan.
Anda lihat secara sistematis memang KPK masih tetap terus untuk dicoba untuk dilemahkan gitu?
Saya melihat begitu.
Tapi sebenarnya ketika mau dilemahkan dia harus punya energi yang kuat juga untuk melawan.
Itu yang saya lihat mungkin kurang sekarang ya.
Energi untuk melawan itu tidak sebesar dulu.
Kalau dulu itu kan kita langsung melakukan sesuatu langkah-langkah yang represif juga untuk membenturkan.
Sehingga reaksi pelemahan itu bisa.
Tidak membesar.
Apa yang terjadi?
Kenapa nggak seperti dulu gitu komisioner KPK?
Ada apa dengan mereka gitu kan.
Sebenarnya sih mungkin tidak ada masalah ya.
Saya ingin melihat begini.
Mungkin soal teknis, Bang Asep ya.
Dulu waktu di zaman saya 5 orang itu kita rata-rata backgroundnya memang orang hukum dan orang pidana.
Yang ngerti masalah tindak pidana korupsi.
Jadi hal-hal yang seperti ini juga mempengaruhi menurut saya.
Butuh pengalaman kan.
Ya, butuh pengalaman.
Tapi ancaman-ancaman atau mungkin tindakan tindakan amoral seperti.
itu sudah dilakukan kalau ancaman sudah dilakukan
Atau mungkin Anda merasa dulu Anda menjadi bagian dari quote unquote nih, bagian dari ya pengkriminalisasian apa namanya pimpinan KPK.
Atau untuk melemahkan itu dengan menyangkutkan Anda dengan kasus hukum.
Kasus hukum Anda gimana sih?
Dulu kalau saya berpikir tentang mau selesai sampai akhir jabatan.
Dan bisa terpilih lagi.
Maka saya pasti dengan teman-teman yang lain melakukan pemberantasan korupsi dengan cara biasa-biasa saja.
Tapi karena kita tahu bahwa amanah ini adalah amanah yang diberikan oleh rakyat untuk harus memberantas korupsi tanpa pandang bulu.
Makanya kita tidak pernah pilih lawan.
Kan gitu, nggak pernah pilih lawan.
Sehingga yang terjadi seperti sekarang ini.
Menurut saya KPK seharusnya begitu.
Tidak boleh memilih-milih lawan.
Itu yang menurut saya.
Karena kalau kita pandang bulu.
Maka yang terjadi itu tadi, terjadi penegakan hukum yang tidak adil.
penegakan hukum yang tidak adil
Tapi saya mau nanya nih, mewakili banyak orang yang juga penasaran.
Status hukum Anda seperti apa?
Sudah dideponering.
Sudah diponir, berarti sudah bebas menjadi manusia bebas.
Walaupun sudah diponering ya.
Apakah dengan kasus yang dimunculkan yang bahkan remeh temeh ketika ada di puncak?
Nah, itu juga tuh penting.
Bagi saya dulu dan teman-teman yang lain.
Kita ini kan sudah mewakafkan diri.
Jadi kita tidak pernah takut sedikit pun.
Kalau seandainya kita berpikiran tentang resiko.
Maka mungkin dulu cara pemberantasan korupsi kita di zaman saya itu.
Tidak seperti yang kita lakukan.
Kita bisa memilih-milih lawan kan.
Tapi kan pada saat itu kita tidak melakukan itu.
Karena kita melakukan pemberantasan korupsi tanpa pandang bulu.
Karena Anda bisa selesai di KPK dengan baik.
Kalau Anda menjadi pimpinan KPK anak manis.
Dan saya tidak mau memilih itu.
Anda tidak mau memilih itu.
Dan nanti Anda jika nanti terpilih atau mungkin akan mencalonkan diri.
Tetap dengan Abraham Samad yang lama ya.
Saya mau sambung di situ kalau boleh.
Satu saja sedikit sebelum kita break, Pak Wimar.
Oke, kita akan break dulu.
Bagaimana kalau tadi Abraham Samad mengatakan modalnya hanya semangat.
Tawakal.
Tapi kan sekarang sistem politik kita kan harus dekat dengan partai politik.
Apakah ada komunikasi-komunikasi Abraham Samad dengan partai politik?
Supaya ya paling tidak dipinang lah.
Untuk menjadi capres atau cawapres.
Kita akan jawab di segmen berikutnya.
Tetap di layar pemilu terpercaya. Kupas.

kupas kandidat abraham samad